Kebakaran kembali terjadi di kawasan Gunung Bromo, Jawa Timur yang diduga akibat penggunaan suar api atau flare yang digunakan pengunjung.
Dan kini disebut belum sepenuhnya dapat dipadamkan.
Jadi apa kemudian penyebab sebenarnya kebakaran ini?
Bagaimana proses penyidikan kepada para saksi yang disebut diamankan oleh kepolisian?
Dan untuk mengkonfirmasinya sudah bersama kami Kapolres Probolinggo AKBP Wisnu Wardana.
Selamat sore, Pak Wisnu.
Baik, jadi sejauh ini berdasarkan penyidikan terbaru, jadi memang akibat flare begitu Pak menjadi penyebab kebakaran di Bromo?
Baik, terima kasih Mas Bram.
Izinkan kami dari Polres Probolinggo untuk menyampaikan terkait dengan kronologis penyebab kebakaran.
Jadi memang benar hasil dari pemeriksaan yang kami lakukan.
Memang ada kegiatan pre-wedding atau foto sebelum pernikahan.
Dari wedding organizer maupun dari pengantinnya menggunakan flare atau suar yang mengeluarkan asap.
Di mana dari 5 suar atau flare yang digunakan,
Satu yang gagal untuk dinyalakan, yang tiba-tiba meletup.
Sehingga dari letupan itu menimbulkan percikan api yang menyebabkan kebakaran.
oke artinya berarti menyebabkan kebakaran
Memang dari kecelakaan penggunaan begitu Pak ya?
Bukan kemudian penggunaan secara normal, secara biasa begitu artinya?
Ya, karena adanya kelalaian di sini yang hasil pemeriksaan kami sehingga munculnya kebakaran.
Oke, Pak Kapolres, sebetulnya untuk penggunaan suar api, apalagi ini kemudian di alam terbuka,
Apakah ada izinnya atau tidak?
Dan apakah sebenarnya untuk masuk kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru itu ada batasannya?
Apakah misalkan api dilarang?
Hal-hal yang membahayakan dilarang. Bagaimana sebetulnya, Pak?
Baik, terima kasih.
Jadi tentunya dari Taman Nasional Bromo Tengger Semeru (TNBTS) sudah menyampaikan bahwa
Bukit Teletabis itu merupakan kawasan konservasi.
Namanya juga sudah Taman Nasional.
Jadi dalam setiap kegiatan yang dilakukan di sana harus memerlukan izin.
Dari hasil pemeriksaan kami,
Bahwa yang bersangkutan.
Ini tidak mempunyai surat izin masuk kawasan konservasi atau SIMAKSI.
Artinya mereka masuk hanya sebagai pengunjung biasa begitu, tidak melaporkan ada.
Akan ada kegiatan-kegiatan seperti foto prewedding begitu, Pak Kapolres? Betul.
Pak, informasi yang kami terima ada 6 orang yang diperiksa.
Apakah kemudian ini sudah ada peningkatan status sebagai tersangka dan apa kemungkinan jeratan pasalnya?
Kepada para yang bersalah ini tadi?
Jadi untuk 6 orang yang sudah kita amankan berdasarkan hasil gelar perkara.
Ada satu orang dengan inisial AWEW yang sudah kita tetapkan statusnya menjadi tersangka.
Karena berdasarkan alat bukti yang cukup.
Maka kita jerat kepada yang bersangkutan, yaitu terkait dengan undang-undang kehutanan.
Yang dirubah dengan.
Tentang Undang Perpu nomor 2 tahun 2002 tentang Cipta Kerja.
Kemudian pasal 188 KUHP.
Di mana dengan ancaman hukuman penjara 5 tahun dan denda paling banyak 1,5 miliar.
Oke, baik.
Terhadap 5 orang yang lain untuk sementara statusnya sebagai saksi.
Ada kemungkinan akan peningkatan menjadi tersangka begitu, Pak?
Dengan apalagi ini melebar ke sejumlah.
Gunung-gunung yang berada di dekat Bromo juga begitu?
Untuk sampai saat ini.
Sementara kami masih mendalami atau mengembangkan pemeriksaan kepada 5 orang yang lain.
Karena kami masih memerlukan alat bukti yang lain untuk menentukan status yang 5 orang lagi.
Terakhir, Pak Kapolres.
Berarti artinya dengan kondisi seperti ini.
Kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru ditutup untuk
Untuk warga, begitu?
Betul, untuk sementara sampai saat ini ditutup seluruh pintu masuk untuk pengunjung wisata.
Pak Kapolres, berarti bagaimana kemudian pengetatan ke depannya untuk para pengunjung yang akan masuk?
Apakah kemudian akan ada pemeriksaan yang lebih ketat lagi?
Lebih intensif lagi bagi barang-barang yang akan dibawa.
Apalagi perizinan ini dianggap dilanggar begitu oleh tersangka tadi.
Ya, jadi hasil koordinasi kami Polres Probolinggo.
Kemudian dengan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Kemudian dengan pengelola kawasan wisata.
Kemudian dengan tokoh masyarakat di kawasan Tengger.
Kami bersepakat bahwa ke depan untuk kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru ini.
Harus dijaga secara bersama-sama.
Jadi ini merupakan
Kewajiban kita bersama untuk menjaga kelestarian dan keamanan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Karena ini merupakan aset nasional dan kebakaran hutan merupakan atensi dari Bapak Presiden.
Maka kita sangat serius dan fokus dalam menangani penanganan perkara kebakaran hutan dan lahan ini.
Baik, oke. Kita akan tunggu seperti apa kemudian kelanjutan kasus hukumnya.
Dan juga kita tentu berharap kebakaran yang saat ini ada.
Segera bisa dipadamkan dan kembali normal.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Kapolres Probolinggo.
Wisnuwardana telah bergabung bersama kami.